Pesawat Lion Air rute Jakarta-Jambi sempat mendarat darurat di Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang Minggu pagi.
Ya, pendaratan darurat ini sempat membuat penumpang panik.
Bahkan pihak Lion Air menyatakan penyebab pendaratan darurat ini adalah karena masalah teknis.
Inilah detik-detik saat pesawat Lion Air melakukan pendaratan darurat di Bandara Sultan Mahmud Baharudin II, Palembang.
Setelah lepas landas dari Jakarta sekitar pukul 5.45 menit, penumpang sempat merasakan sakit di telinga.
Beberapa saat kemudian, penumpang dikejutkan keluarnya selang oksigen tepat di atas kepala.
Setelah mendarat, penumpang sempat panik dan keluar pesawat menyelamatkan diri.
Meski demikian, seluruh penumpang mendarat dalam keadaan selamat.
Dikutip dari detik.com, Corporate Communication Strategic Lion Air, Danang Mandala Prihantoro menyatakan,
Penyebab pendaratan darurat adalah karena masalah teknis.
Yaitu tekanan udara di dalam kabin mengalami penurunan.
Demi alasan keselamatan, keamanan, serta kenyamanan kru dan penumpang.
Pilot memutuskan untuk tidak melanjutkan penerbangan menuju ke Jambi.
Pesawat dengan pilot Kapten Arta Satria Negara kemudian melakukan pengalihan pendaratan di Palembang.
Pesawat mendarat sekitar pukul 7.05 waktu Indonesia Barat.
Setelah menunggu beberapa saat di bandara, sebagian penumpang kemudian diterbangkan kembali menuju Jambi.
Dengan jadwal keberangkatan terbaru.

Namun, sebagian meminta pengembalian uang atau refund.
Akibat peristiwa ini, sejumlah penerbangan Lion Air mengalami delay atau keterlambatan.
Lion Air sedang melakukan pemeriksaan untuk mengetahui penyebab pasti peristiwa tersebut.